Kita beralih ke informasi lain, jelang hari ulang tahun Tentara Nasional Indonesia atau TNI yang ke-70.
TNI menggelar pameran alutsista di Bandung.
Selain dalam rangka HUT TNI, pameran ini juga bertujuan untuk mengenalkan TNI kepada masyarakat.
Tentara Nasional Indonesia memamerkan sejumlah alat utama sistem persenjataan atau alutsista kepada masyarakat di halaman Trans Studio Mall Bandung.
Keberadaan alutsista ini langsung menarik perhatian masyarakat yang berada di kawasan tersebut.
Tidak sedikit juga yang mencoba memegang ataupun sekedar berfoto dengan alutsista yang ditampilkan.
Pameran yang diselenggarakan oleh Kodim ini memberikan kesempatan kepada masyarakat Bandung untuk melihat secara langsung alutsista milik TNI.
Meskipun acara puncak HUT TNI ke-72 digelar di Cilegon.
Untuk hari ini kebetulan kita mendapat jadwal untuk melaksanakan kegiatan.

Tanggal 4 Oktober.
Dipamerkan setiap seluruh satuan yang ada di, terutama di Kota Bandung. Saya sebagai perwakilan dari PKS 3 Siliwangi di sini.
Kami pamerkan seluruh alat-alat, kemudian perlengkapan yang dimiliki oleh satuan yang ada di Bandrek. Apa aja?
Berbagai jenis senjata seperti tipe SMB, SMR, dan SMM dipamerkan di sini.
Tidak hanya senjata buatan luar negeri, senjata buatan Indonesia juga turut dipamerkan.
Ya, ini jenis senapan SS1 V1 dan ini memiliki kapasitas magazinnya 30 dan ada juga pelontar granatnya.
Dan kalau boleh Anda tahu, ini merupakan buatan Indonesia, yaitu dibuat oleh PT Pindad.
Ini Pak ya ngekernya Pak ya.
Selain itu, alutsista lain yang dipamerkan di antaranya tank AMX-13, Anoa, Meriam 105, Meriam 155 GS,
Serta persenjataan Arhanud, POM, dan Angkatan Laut.
Masyarakat pun mengaku antusias dengan adanya pameran ini.
Jadi kita kan bisa punya wawasan tentang peralatan militer, sehingga kalau kita bisa bicara tentang militer, kita mengerti.
Menarik sih, soalnya saya baru pertama kali lihat yang beginian gitu.
Jadi pengen tahu lebih dalam lagi apa sih tentang angkatan itu. Iya, sengaja datang ke sini.
Pameran sendiri akan berlangsung selama 2 hari, mulai dari tanggal 3 Oktober.
Sampai 4 Oktober 2020.
Franky Wijaya, Bandung.